Ibu Devi Karmawan, korban yang jenazahnya ditemukan dalam toren, merasa janggal melihat kematian anaknya yang tewas mengenaskan.
Dari penglihatan sementara, ibu korban menemukan luka cekikan di area tubuh Devi.
Sejauh ini yang diketahui ibu korban, anaknya tidak mempunyai musuh.
Darmiati bilang jika terakhir dirinya berbincang dengan anaknya pada hari Sabtu dan saat itu langsung menghilang dengan alasan hendak menjemput keluarganya.
Misteri identitas jenazah dalam toron di Pondok Aren, Tangerang Selatan, Banten akhirnya terungkap.
Jasad pria tersebut adalah Devi Karmawan, tetangga pemilik rumah yang dikenal baik dan ramah di lingkungan sekitar.

Warga tak menyangka Devi tewas mengenaskan di dalam toren meski beberapa hari terakhir korban tidak pernah kelihatan di rumah.
Namun Sabtu lalu, warga mendengar ada suara orang bertengkar di dekat toren.
Ada teman.
Pas malam Minggu itu di belakang rumah saya persis itu kan kebetulan posisi toren sama dinding bapak itu.
Hampir rata lah, hampir sama, paling beda 1 meteran.
Itu dengar orang berantem gitu.
Dikirain tuh saya lagi berantem sama istri saya, ini Bapak Yogi namanya.
Ke rumah saya, akhirnya ketemu anak saya, nanyain anak saya.
Asa Bapak ada, Bapak lagi badminton.
Oh, kirain kamu tadi dengar nggak suara berisik di itu Pak Yogi ke anak saya berisik di belakang.
Aparat gabungan dari Polsek Pondok Aren dan Polres Tangerang Selatan masih melakukan penyelidikan terkait tewasnya Devi di dalam toren.
Namun diduga korban meninggal akibat kehabisan napas di dalam toren.
Dugaan kami sementara bahwa yang bersangkutan kehabisan napas di dalam ataupun pingsan pada saat di dalam toren.
Itu aja. Pak, dari pemeriksaan sementara di lokasi Pak ya, apa ditemukan luka Pak di tubuh korban?
Hanya mengingat mayat tersebut atau jenazah tersebut mungkin dalam waktu cukup lama, jadi posisi agak membengkak jenazah laki-laki tersebut.
Keberadaan jenazah pertama kali diketahui pemilik rumah yang curiga dengan kondisi air menjadi keruh, berbusa, dan bau busuk.
Pemilik rumah pun memeriksa toren air dan setelah membuka tutup toren, terlihat jasad dengan kondisi telungkup.
Usai dievakuasi, jasad langsung dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati guna kepentingan identifikasi.